Sayang, maaf ya, aku tuh hari ini ada pemotretan iklan baru.
Yaudah aku ke kamar mandi dulu ya, sayang.
Aku mau mandi dulu.
Ngapain kamu kamar mandi bawa handphone?
Nanti kalau jatuh lagi kayak di rumah sakit gimana?
Ini tadi ada chat dari Andin.
Dia bilang dia udah menemukan sebelah anting kamu yang hilang.
Syukurlah Andin gak curiga sama sekali soal anting itu.
Dan dia mau balikin ke aku.
Anting ini dulu bukannya kita beli buat Elsa ya?
Kok ada di Andin? Terus dia bilang anting itu punya kamu?
Itu, Pak, jadi.
Jadi sebenarnya kejadiannya tuh udah lama.
Waktu itu aku pinjam antingnya Elsa.
Terus kita pernah sama-sama ke rumahnya Andin sama Nino waktu mereka habis nikah.
Jadi kayaknya antingnya jatuh di sana, Pak.
Dan kenapa makanya anting itu ada di kopernya Andin ya karena itu.
Jadi Andin mengira itu anting.

Tapi kenapa anting itu baru diketemukan sekarang?
Kan kejadiannya udah bertahun-tahun yang lalu.
Karena mama juga nggak tahu anting itu hilang di mana, Pa.
Andin juga gak pernah cerita.
Dan sepertinya Andin juga baru sadar belakangan ini kalau anting itu ada sama dia.
Jadi ya baru-baru ini dibahasnya soal anting itu.
Halo?
tidak ada yang menutupi wadah equino

ayo ubah video dulu

Dari bagian Human Capital Rumah Sakit Sejahtera.
Mau memberitahukan kalau Dokter Michelle diterima di rumah sakit kami sebagai dokter.
Alhamdulillah. Jadi saya diterima, Mbak?
Iya, betul, Dok. Untuk jadwal praktek nanti kami kabari melalui email ya.
Iya, sama-sama, Dok.
Alhamdulillah akhirnya aku diterima.
Setelah wawancara dan tes berkali-kali.
Akhirnya aku diterima jadi dokter di sana.
Maaf Non, di luar ada tamu, Mas Angga.
Oh ya, sebentar ya, Mbak ya.
Halo Elsa, Mama mau kasih tahu kamu.
Kalau antingnya udah ketemu.
Andin yang nemuin dan besok Andin mau kasih antingnya ke mama.
Beneran antingnya udah ketemu?
Iya, tadi Andin itu chat mama, dia sampai kirim fotonya segala.
Andin bilang dia dapetin anting itu dari Rena.
Yes, akhirnya keberuntungan berpihak ke gue.
Urusan sama preman udah beres belum? Kamu bisa handle kan?
Udah mama tenang aja, jangan khawatir.
Ya.
Hari ini semuanya beres.
Syukur deh kalau gitu.
Ya udah ya sayang, kamu hati-hati ya.
Ya udah deh, gue cepet-cepet pulang aja.
Ini Elsa sebenarnya ke mana sih?
Udah sampai sore kayak begini belum juga pulang.
Telepon gak diangkat.
Apa jangan-jangan masih bermasalah sama preman yang Papa Surya bilang tadi?
Kamu ini ke mana aja sih?
Pergi dari tadi nggak bilang-bilang.
Aku telepon juga gak diangkat.
Aku tuh hari ini ada pemotretan.
Yaudah, aku ke kamar mandi dulu ya, sayang.
Aku mau mandi dulu.
Ngapain kamu kamar mandi bawa handphone?
Nanti kalau jatuh lagi kayak di rumah sakit gimana?
Taruh aja di sini.
Kalau aku perhatikan.
Elsa akhir akhir ini selalu aja bawa handphone kamar mandi.
Ada apa sebenarnya?
Apa aku cek aja handphonenya?
Tumben handphonenya dikasih password.
Biasanya juga nggak ada passwordnya.
Pasti ada yang disembunyiin Elsa dari aku.
Kamu tuh mau ketemuan sama teman kamu.
Yang hacker.
Tadi pagi kan kamu habis ketemu Al.
Apa Andin itu pernah hamil anaknya Roy?
Kamu nanya nggak ke Al?
Sebenarnya gue udah bahas dengan Al.
Ya ampun, enggak kamu.
Masa main rahasia-rahasiaan sih sama aku?
Emangnya perempuan doang bisa nyimpen rahasia?
Cowok juga bisa dong.
Cuman masalahnya gini loh.
Dan gue udah janji sama dia, gue gak akan pernah cerita ke siapa pun itu.
Jadi sekali lagi sorry.
Gue bakal jaga rahasia.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Karena gue udah janji sama dia.
Jadi kalau ada informasi sekecil apa pun itu.
Aku perlu tahu dong.
Apaan sih kamu?
Ya udahlah kalau emang kamu gak mau kasih tahu.
Aku gak maksa.
Oh, ada yang bete.
Jangan gitu dong.
Kok sampai dirahasiain kayak gini?
Apa Andin itu benar pernah hamil sama Roy?
Bu Andin sepertinya cocok pakai baju ini.
Warna dan modelnya?
Cocok sekali dengan Bu Andin.
Cocok buat kamu.
Pakai itu aja, Andin ya.
Oh, buat cucu oma yang cantik pasti udah ada dong.
Gaun buat Reina.
Tuh, bajunya Reina, suka?
Untuk Pak Al.
Tunggu sebentar ya Pak Al ya.
Nah, ini untuk Pak Al.
Serasi dengan istri Bapak.
Aku pakai setelan jasku aja ya, biar nggak ribet.
Darling, ini momen spesial.
Oke, kamu harus pakai baju yang spesial juga.
Udah ikutin aja.
Mumpung masih ada matahari.
Ayo Rena sama Oma.
Kita ganti yuk.
Sejak kapan handphone kamu dikunci?
Kamu kan gak pernah kunci handphone kamu.
Aku pengen nyobain password aja di handphone aku.
Emang nggak boleh ya?
Lagian aku heran deh.
Ada yang kamu curigain?
Yang harusnya itu dicurigai adalah kamu.
Kan kamu yang selama ini mikirin mantan kamu.
Maaf, bukan begitu maksudnya.
Aku cuma pengen tahu aja. Apa betul kamu ada ancaman?
Preman? Papa kamu tadi nelfon.
Cerita kalau kamu ada masalah dengan seorang preman.
Dan preman ini ngancam kamu.
Aku aja gak tau apa apa, kamu gak pernah cerita.